Capai kemuliaan bulan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, apa kabar pemirsa?
Semua dalam keadaan sehat, selamat.
Alhamdulillah, saat ini dunia sedang menunjukkan fokusnya kepada Piala Eropa.
Negara-negara di benua Eropa memperebutkan gelar bergengsi.
Yaitu menjadi juara Piala Eropa.
Negara-negara jagoan sepak bola Eropa.
Seperti Jerman, Italia, Inggris, Prancis, dan Spanyol.
Berambisi untuk menjadi juara dunia, maksud saya juara Eropa.
Masing-masing memiliki motif ambisi tersendiri.
Spanyol. Dia juara Piala.
Eropa 2012 harus mempertahankan gelar.
Jerman, juara bertahan Piala Dunia 2014, ada di sana.
Prancis, tuan rumah Piala Eropa 2006.
Italia yang telah berhasil menuai hasil positif dari awal kompetisi.
Luar biasa, Ronaldo dari Portugal akan siap untuk berlaga.
Gomez dari Jerman siap untuk bertarung.
Semuanya turun tangan untuk menjadi yang terbaik.
Bahkan sebelumnya yang sudah selesai.
Yaitu Copa America pun sudah selesai.
Chili mengalahkan Argentina.
Luar biasa, sebuah fenomena yang membuat mata dunia terbuka.
Tidak tidur di malam hari demi untuk menonton sebuah pertandingan kelas dunia.
Saya ingin bertanya, sesungguhnya apa yang dicari oleh para pemain-pemain ini?
Negara-negara yang bertanding.
Juara. Ya, mendapat gelar juara. Apakah gelar juara Copa America, gelar juara
Piala Eropa, dan yang utama juara dunia. Lantas, mengapa ingin jadi juara dunia? Pikirkan, ya ingin.
Dihormati, apalagi ingin dimuliakan, apalagi ingin dihargai, ingin membuktikan bahwa dirinya.
Yang terbaik. Pertanyaannya adalah, energi apa yang membuat manusia ingin dihormati, ingin mulia?
Mengapa tidak, oh saya sih yang penting biasa-biasa sajalah, juara dunia biasa-biasa.
Ada apa tidak? Tidak ada. Wah, saya sih nggak usah jadi juara lah, yang penting saya

Dunia, lalu mendapatkan kemuliaan. Pertanyaannya adalah, mengapa kemuliaan begitu diidamkan?
Mengapa kemuliaan begitu diinginkan? Nah, di sinilah ada sebuah gravitasi spiritual, sebuah
energi spritual yang menarik seluruh manusia yang dihormati

Yang mendorong energi manusia untuk menempatkan dirinya tinggi dan mulia.
Sekarang mari kita kembali ke hati yang paling dasar.
Ya, Allah Al-Majid yang Maha Mulia.
Lantas kenapa manusia ingin mulia?
Karena makhluk manusia sebelum ia diturunkan ke muka bumi.
Jiwanya berjanji kepada Tuhan.
Dalam surat Al-A'raf ayat 172, ketika Tuhan bertanya,
Alastu birobikum, bukankah aku Tuhanmu?
Dan manusia merundukkan jiwanya seraya berkata, kami bersaksi.
Nah, persaksian ini telah mengikat jiwa manusia.
Untuk senantiasa mengasihi, mencintai, rindu cinta.
Ingin memuliakan keadilan, rindu keadilan.
Senantiasa ingin memuliakan kebenaran.
Rindu kebenaran. Dan yang terutama ingin juga mulia.
Rindu kepada Allah Al-Majid.
Inilah Asmaul Husna, bahwa Allah adalah Maha Mulia Al-Majid.
Dan kita, Anda semuanya, seluruh pemain sepak bola dunia.
Tanpa mereka sadari mereka tunduk dan patuh.
Tunduk patuh ini saya namakan anggukan universal.
Mengangguk kepada kebenaran Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran.
Tunduk patuh segala apa yang di langit dan di bumi.
Baik dengan keinginan.
Tunduk patuh pula bayang-bayangnya di waktu pagi dan petang.
Kita yang menyaksikan permainan sepak bola.
Bukan hanya melihat permainan bolanya.
Bukan hanya tendangan-tendangannya.
Bukan hanya sundulannya.
Tetapi lihat di dalam hati.
Ada dorongan ingin mulia.
Harus disambung Bismi Rabbika Asmaul Husna.
Dengan cara itu kita melihat semua fenomena ini secara utuh.
Bukan hanya fenomena sepak bola.
Bukan hanya fenomena politik, ekonomi, sosial, budaya.
Tapi fenomena bahwa Al-Quran tertulis di mana-mana.
Termasuk dalam fenomena fenomena sepak bola kelas dunia.
Terbukti, dialah Allah Al-Majid yang dirindukan oleh seluruh pemain sepak bola.
Yang dirindukan oleh Ronaldo.
Yang dirindukan oleh Gomez.
Yang dirindukan oleh Iniesta dari Spanyol.
Rindu kepada Allah Al-Majid.
Sadar atau tidak sadar.
Baca dengan nama Tuhanmu.
Mari kita berdoa.
Agar Allah membuka mata hati kita.
Agar kita mampu melihat kebenaran di atas kebenaran.
Allahumma ya Allah.
Bukalah mata kami yang senantiasa tak mampu melihat kebenaran.
Yang hanya melihat secara fisik.
Agar kami mampu melihat cahayamu.
Di atas segala kejadian di muka bumi.
Termasuk kejadian yang paling biasa di hadapan kami.
Jadikanlah penambah iman kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.